Pemilihan Presiden dan Wakil Presiden tahun 2019 menjadi catatan khusus bagi CNN Indonesia.
Sebagai layar pemilu terpercaya, CNN Indonesia berkomitmen mengawal pesta demokrasi terbesar ini.
Mulai dari debat capres-cawapres, pemungutan suara hingga pelantikan presiden.
Lalu akan seperti apa prosesnya dan apa saja tahapan pentingnya?
Berikut informasinya untuk Anda.
Komisi Pemilihan Umum sedang mempersiapkan debat Capres-Cawapres pada pemilu 2019. Debat Capres-Cawapres dijadwalkan akan dilaksanakan sebanyak 5 kali yang dimulai Januari 2019. KPU akan mengelompokkan isu pada setiap debat. Setelah itu, KPU akan mengundang ahli dari masing-masing isu untuk menyusun pertanyaan.
5 kali debat kami akan selenggarakan satu di bulan Januari.
Satu kali di bulan Februari, dua kali di bulan Maret, dan satu kali di bulan April.
Lokasinya sementara 4 kali akan dilaksanakan di Jakarta, 1 kali di Surabaya.
Tapi ini kan rancangan kita, bisa saja berubah.
Banyak sudah usulan masuk ke kita dari lingkungan hidup, dari komunitas internasional.
Dari perempuan, Komnas HAM, banyak udah masuk ke kita, termasuk tentang korupsi.
Baru banyak. Nanti kita bahas.
Sebelumnya, ada berbagai macam usulan konsep debat Pilpres 2019.
Seperti jumlah debat, tempat debat, hingga bahasa yang digunakan.
Namun KPU menyebut format debat harus disetujui dua kandidat.
Yakni Joko Widodo dan

pada bulan maret

jika mereka merasa bahkan

Perhitungan suara dilakukan selama 9 hari setelah pemungutan suara, yaitu dari 8 hingga 17 April.
Setelah perhitungan suara selesai, rekapitulasi dilakukan selama 35 hari dari tanggal 18 April hingga 22 Mei.
Apabila ada sengketa hasil pemilu presiden dan wakil presiden.
KPU menjadwalkan penyelesaiannya pada 23 hingga 15 Juni 2019.
Tahapan berikutnya, pelantikan anggota DPRD Provinsi, DPRD Provinsi dan Kabupaten atau Kota pada Agustus hingga Oktober 2019.
Tanggal 1 Oktober 2019 merupakan tanggal pelantikan anggota DPR dan DPD.
Sedangkan pelantikan presiden dan wakil presiden pada 20 Oktober 2019.
Pesta Demokrasi 2019 diharapkan dapat menghasilkan iklim demokrasi kerakyatan partisipatif.
Pelaksanaan pemilu serentak 2019 adalah pertama kalinya dilakukan di Indonesia.
Dan ini menjadi sejarah pemilu di Indonesia.
Pemilihan legislatif dan pemilihan presiden 2019 merupakan perwujudan dari pilar utama dari Pancasila.
Yakni keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia.